Centini mana? Ada di dapur.
Saya udah suruh sini pakai baju yang bagus ya.
Urusan kamu. Udah sana cepetan. Oh iya. Apa lagi? Aduh,
Ini dikasih antiseptik, nanti infeksi loh. Iya, Mi. Tin, tolong dong ambilin kotak obat dong ya.
Tolongin ya. Tuh, Mi, tuh, Mi. Untung ada Centini, Mi, tadi, Mi.
Kamu udah pulang belum?
Bener dia mau bikin surprise buat mami.
Nih, ini papi sengaja.
Supaya ngasih kejutan sama mami.
Tapi Mami masih merasa aneh loh, Bob.
Mami gak usah bingung, Mi. Mami.
Sekarang mandi, mami dandan yang cakep.
Biar papi senang.
Udah Mami mandi dulu.
Rasain, Pi. Rasain.
Mudah-mudahan mami belum pulang.
Kalau udah pulang repot juga.
Saya bukan Centini.
Atau jangan-jangan.
Ibu udah pulang.
Saya belum lihat soal tadi.
Saya di belakang kan.
Eh, Centini mana?
Saya udah suruh sini.
Pakai baju yang bagus.
Pakai baju bagus.
Emang lu pergi ke mana?
Bukan urusan kamu.
Apa lagi? Aduh, ampun. Kamu mata duit banget sih kamu. Buat beli minyak rambut. Eh, cepetan.
Jangankan pakai baju bagus, ntar saya suruh dandan deh. Ya, Ki.
Cepetan. PI kalau udah dikasih duit encer juga otaknya. Emang dasar.
Ini jangan sampai ketemu sama papi nih. Tergagal urusannya. Mana Centini ya?
Aku tadi lagi nyari itu tuh.
Ropi, Ropi. Pembantu aku yang hitam jelek itu loh.
Eh, kamu kok tahu ke rumah aku sih? Iya, aku cuma mau kasih tau mami kamu aja kalau
Hubungan kita itu udah baik-baik aja.
Mami kamu di dalam kan? Ada di dalam. Ya udah, kita aku masuk.
Aduh, papi udah dateng lagi.
Gimana situasinya di dalam ya? Lu ada sini lagi ribet nih pasti nih.
Nggak apa-apa sih, nggak apa-apa. Mami sama papi lagi ngobrol serius. Iya, kita.
Usah ganggu. Kita di sini.
Kagetnya kayak.
Maaf.
Aduh, thanks.
Bikin kejutan.
Yang sangat.
Luar biasa.
Luar biasa, Pak.
Mami romantis banget sih, Mi.
Tante pasti lagi anniversary ya hari ini sama Om.
Enggak tuh, si Om lagi mau bikin surprise buat tante.
Jadi malu deh udah tua gini ada-ada aja.
Ih, gak tua, Tante.
Tante sama om tuh masih muda.
Itu masih romantis kayak.
Mami seneng banget, bagus.
Jadi tambah sayang sama.
Pi, selamat ya, Pi.
Aduh, Mami seneng banget.
Aduh, Papi, terima kasih ya.
Lo kenapa kok sedih begitu?
Lo terharu ya?
Ngelihat juragan romantis ke ibu.
Gue juga, Cen.
Gue juga terharu.
Kapan gue bisa begitu ke bini?
Gue ya.
Lihat bapak sama ibu kayak gitu.
Kalau cuma disuruh ngelihat romantisnya bapak ke ibu.
Kenapa disuruh pakai baju bagus lu nih?
Nggak tahu, Bang.
Bang Pi tanya aja sama bapak.
Disuruh ngeliat bapak juragan.
Ngasih kalung ke ibu terus disuruh pakai baju bagus.
Tapi malam ini mami merasa bahagia sekali.
Dapat kalung emas dari papi.
Terus sama Bobby juga Cindy hubungannya lancar-lancar.
Bobby harusnya juga ngasih sesuatu sama Cindy.
Biasanya perempuan kalau dikasih sesuatu sama pasangannya.
Dia pasti makin cinta.
Dia akan merasa diistimewakan gitu, Pi.
Kamu harus ngasih sesuatu sama Cindy.
Sama seperti papi ngasih kalung emas buat mami.
Jangan yang mahal deh, Mi.
Biar duit jajan Bobby cukup.
Kasih apa ya, sesuatu yang spesial.
Apa gitu sesuatu yang beda.
Oh ya udah gelang aja Mi, tapi yang murah-murah.
Gelang yang bagus, gelang emas.
Mami yang enggak aja, Mi.
Bobby kan belum kerja, duit dari mana, Mi?
Kamu bayarnya pakai kartu kredit, nanti mami yang bayarin.
Kartu kredit Bobby mami.
Kamu tanya papi, toko emasnya di mana?
Nanti alamatnya papi kasih tau.
Besok Bobby langsung meluncur ke toko emas.
Ini nggak jadi dapat kalung.
Kasih gelang aja ya.
Mami kan nyuruh gue beli gelang buat Cindy.
Gue beli dua.
Satu buat Tini.
Satu lagi buat Cindy.
Pasti dia seneng banget.
Tini kayaknya lagi sedih nih sekarang nih.
Mana itu Bang Ropi?
mana itu bang rupi
Kamu tuh lo cuma membantu.
Mosok ngarep dikasih kalung.